Seorang warga di Malang, Jawa Timur mencuri sepeda motor milik anggota polisi.
Aksi pencurian ini terjadi saat anggota polisi tersebut sedang berkunjung ke rumah rekannya.
Usai anggota polisi tersebut mengetahui bahwa motornya dicuri,
Ia langsung membuat laporan dan membuntuti terduga pelaku.
Pelaku ditangkap saat motor curiannya hendak dijual ke penadah.
Pelaku pencurian sebenarnya berjumlah dua orang.
Namun satu rekan pelaku kabur saat penangkapan dan kini masih buron.
Menurut polisi, kejadian pencurian sepeda motor ini bukan yang pertama.
Sebelumnya pelaku dan rekannya juga mencuri motor di kawasan Cengger Ayam, Kota Malang.